Berhentiin dari tempat kerja atau kita terpaksa berhenti kerja.
Malu gara gara semua orang tahu saya sama Dewi dulunya copet.
Terus Ubed diomongin bukan ciloknya yang enak, tapi karena dulunya copet.
Ngomong atuh, jangan diem aja.
Saya dari tadi juga mau ngomong, tapi masih nunggu giliran.
Ya udah, sekarang kamu ngomong.
Todong. Terus? Gimana kalau kita jadi pengemis aja? Kamu lagi apa? Mikir. Gak usah mikir. Kamu mah suka percuma kalau mikir. Saya pergi dulu ya, Kak Ubed. Iya. Mau salam nggak kalau nanti saya ketemu?
Kalau plastik itu sampah organik atau non organik?
Ya udahlah, saya lihat aja.
Buat cari uang.
Kamu cari apa lagi?
Cari gelas satu lagi.
Kirain cari piringnya.
Pak, kasihan Pak, sedekahnya Pak.
Akang berdua bukannya tukang todong.
Sekarang jadi pengemis.
Alih profesi itu apa?
Ganti profesi dari tukang todong jadi pengemis.
Ngasih sedekah atuh.

kita cari tempat lebih rame yuk
Kenapa tadi kamu malah
Geleng-geleng kepala.
Bukan kamu ambil dompetnya.
Aku gak pede.
Pak, kasihan, Pak.
Bu, kasihan, Bu.
Pak, sedekahnya, Pak.
Kita mainnya ke sini terus.
Kakak nggak bosan?
Kalau ke mall kita nggak punya uang.
Emangnya kalau main di mall bayar?
Enggak, tapi mall kan tempat orang jualan.
Kalau aku mau nggak jajan, nggak ada yang dibeli.
Nanti malah jadi kepengen.
Kalau kepengen tapi nggak punya uang,
Kan kita jadinya sedih.
siapa yang ngajajan
Sedih.
Kok muka kamu kelihatannya sedih?
Mikir kok mukanya kayak lagi sedih.
Biar nggak sedih juga kelihatannya sedih.
Muka orang susah.
Kok Mama gak tahu papa kerjanya apa?
Saya pulang dulu ya.
Saya juga mau makan.
Mau pulang dulu juga?
Saya mah kalau makan nggak ke rumah, ke warung.
Nanti gerobaknya siapa yang nunggu?
asal buat ganjel
Ganjel.
Dia ngajak rujuk.
Terus kamu gimana?
Itu yang saya lagi pikirin.
Kamu masih punya rasa?
Itu mah cuma rasa yang pernah ada.
Kalau pernah, berarti sekarang udah nggak ada.
Mau beli cilok?
Terpaksa turun tangan.
Karena karyawannya izin pulang buat makan siang.
Bukannya Om yang beli juga?
Bukan, saya bosnya Om Ubed.
Kok makan cilok kayak yang beli?
Saya cuma nyicipin, bikin ciloknya bener apa enggak, bumbunya pas apa enggak.
Perasaan kita pernah ketemu di tukang es durian.
Tukang es durian itu karyawan saya juga.
Dia karyawan yang saya tempatkan pada divisi es duren.
Kalian percaya nggak?
Kalau nggak percaya ya sudah, nggak usah beli cilok di sini.
Gak jadi aja yuk.
Kalau udah gak ada rasa cinta, berarti nggak mungkin rujuk dong.
Masih mungkin sih.
Kalau udah gak ada rasa cinta, alasan buat rujuk lagi apa?
Mudah-mudahan doa kakak waktu ulang tahun kemarin supaya papa pulang terkabul ya.
Iya, pulangnya sore atau malam.
Makan siang ada di rumah?
Enggak, katanya kalau pulang dulu buang waktu.
Kan lumayan jauh dari trayek dia.
Ada apa nyari Ubed?
Tadinya mau ngajak janjian biar kita ketemu berempat.
Mau ngebahas soal Dija?
Nggak bisa mantau gerakan dia sudah sampai mana.
Kalau dia tahu siapa kamu, termasuk masa lalu kamu.
Nanti dia juga tahu siapa saya, Dewi.
Terus kalau dia comel, yang lain juga tahu.
Kalau kamu mah ketahuan pasti jadi copet.
Aku, Junaidi sama Ubed mah kan udah enggak.
Itu semua udah masa lalu.
Masa lalu aku, Junaidi, Ubed, bisa kacau.
Biarpun udah jadi masa lalu.
Orang tua, keluarga, pasti tetap merasa malu.
Terus kalau nanti kita mau nikah, siapa yang mau nikah sama bekas copet?
Siapa yang mau punya mantu bekas copet?
Biarpun udah insaf, embel-embel copet pasti bakalan tetap nempel.
Ngomong, jangan diem aja.
Sebetulnya Bapak kurang setuju si Nana jadi supir.
Bapak maunya Nana jadi wali kota seperti Ridwan Kamil.
Ya nggak jadi wali kota juga.
Maksud Bapak cari kerja.
Bekas copet, pernah dipenjara, masih ada yang percaya ngajak kerja.
Gak usah jauh-jauh kalau nanti saya, Dewi, atau Ubed mau nikah.
Kalau orang tahu masa lalu kita, saya sama Dewi bisa diberhentiin dari tempat kerja.
Atau kita terpaksa berhenti kerja.
Malu gara-gara semua orang tahu saya sama Dewi dulunya copet.
Terus Ubed diomongin bukan ciloknya yang enak, tapi karena dulunya copet.
Ngomong atuh, jangan diem aja.
Tadi Dewi ngomong terus, barusan kamu.
Saya dari tadi juga mau ngomong, tapi masih nunggu giliran.
Ya udah, sekarang kamu ngomong.